Informasi lain, Saudara, 7 kendaraan terlibat kecelakaan beruntun di Jalan Raya Palima Cinangka, Kabupaten Serang.
Diduga mengalami remblong, sebuah mobil truk menabrak 6 kendaraan Kamis kemarin.
Akibat tabrakan, 5 mobil dan 2 motor rusak parah.
Warga berusaha mengevakuasi korban dan kendaraan ke pinggir jalan.
Satu pengendara motor mengalami luka ringan.